Coba kita, aduh ini lumayan panas padahal masih jam 9-an nih.
Meski kita sudah berusaha untuk tidak lalai, anehnya pelaku curanmor bisa lebih lihai.
Milih Indonesia jadi tuan rumah gitu ya.
Gue lebih jatuhnya kan nggak punya pengalaman sama sekali.
Setelah mengelilingi kampung Dupak Magersari, perut mulai keroncongan.
Tapi saya mengambil contoh dari hasil studi di Swedia bahwa orang-orang yang mengikuti wajib militer.
Sehingga PLTU yang nanti menghasilkan batu bara, apa yang membakar batu bara itu emisinya berkurang.
Kalau kita fokus hanya kepada lansia, mungkin kita akan sangat terlambat untuk kemudian memvaksinasi sasaran lainnya.
Maksudnya negara yang paling dekat, paling ini kok seolah olah.
Dan Engkau saja yang ku kasihi. Shalom saudara-saudariku di mana
Ini berarti filternya dari 7 Januari ya Mbak sampai 8 Januari.
Dari aroma kelezatan Azerbaijan dan Turki, saya pindah ke Iran untuk menikmati kebab khas orang Iran.
Ini adalah perintah yang kedua.
Lebih baik mereka meningkatkan keamanannya.
Kampung Sosrowijayan sebagai salah satu sudut kota Yogyakarta mempunyai peran penting dalam industri pariwisata Yogyakarta.
Tidak hanya mencari takjil ya.
Mas Tegar juga pasti tahu lah karena ngikutin dari dulu.
Jadi konflik agraria itu terjadi di seluruh wilayah Indonesia.
Untuk membenahi ini semua karena kebetulan beliau ini.
At least lo harus nggak perlu beli, lo bisa sewa gitu ya.
Jadi saya ikut tim untuk tim dari sekolah lebih besar.
Bahwa ini hasilnya itu turun gara-gara Jumat.
Nah, bagaimana ya peran Indonesia maupun posisi Indonesia menanggapi ini semua?
Bahwa ini dalam membangun olahraga kita juga harus bersama-sama, tidak bisa PSSI berdiri sendiri. Itu yang kita dorong.